Kurang dari sepekan, dua maskapai salah menurunkan penumpang internasional ke terminal domestik.
Akibat kesalahan ini, Kementerian Perhubungan membekukan layanan ground handling Lion Air di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan juga AirAsia di Bandara Ngurah Rai, Denpasar.
Kesalahan penurunan penumpang internasional terjadi saat pesawat AirAsia dengan nomor penerbangan QZ5.
Rute Singapura Denpasar tiba di Bandara Ngurah Rai Senin malam 16 Mei.
Sebanyak 155 penumpang diturunkan.
Namun salah satu bus APB yang dikemudikan sopir berinisial EI justru menurunkan 48 orang penumpang di terminal domestik.
Akibatnya, seorang penumpang bernama Jonathan Darwin asal Selandia Baru sempat lolos dari pemeriksaan petugas imigrasi.
Pihak otoritas bandara telah memeriksa penerapan standar operasional PT Indonesia AirAsia.
Angkasa Pura juga menghukum sopir bis APB untuk tidak bekerja sementara waktu.
Berdasarkan hasil investigasi.
Ada keraguan dan miskomunikasi antara sopir bus APB dengan flight controller yang mengatur menaikkan, petugas yang mengatur menaikkan penumpang.
Kesalahan serupa juga terjadi di Bandara Soekarno-Hatta, Banten 10 Mei lalu.
Saat penumpang Lion Air JT161 dari Singapura dibawa ke terminal kedatangan domestik.
Bus yang menjemput penumpang Lion Air salah menurunkan penumpang.
Bus yang seharusnya menuju Terminal 2 internasional malah berhenti di Terminal 1 domestik.
Akibat kesalahan itu, dari 182 penumpang, 3 penumpang warga negara Indonesia dan 1 penumpang warga negara Hongaria.
Tidak menjalani pemeriksaan petugas imigrasi serta petugas bea dan cukai bandara.
Penumpang yang seharusnya ke terminal internasional, Terminal 2, salah satu bis ada yang salah.
Arah yaitu ke Terminal 1 domestik.
Akibat pelanggaran ini, Kementerian Perhubungan membekukan layanan ground handling maskapai Lion Air di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan maskapai Air Asia di Bandara Ngurah Rai, Denpasar.
Surat pembekuan dikeluarkan Direktur Jenderal Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan tanggal 17 Mei 2016.
Kedua maskapai diberi waktu 5 hari untuk mencari solusi terkait kesalahan menurunkan penumpang internasional ke terminal domestik.